Ya, untuk mengelaborasinya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Presiden KSPI Said Iqbal.
Selamat sore Bang Said.
Selamat sore, Mbak Nesi.
Ya, selain dengan pihak KSPI, kami juga sudah berusaha untuk menghubungi pihak BPJS untuk mengkonfirmasi kasus ini.
Namun hingga sore ini pihak BPJS belum memberikan respon.
Bang Said, sudah satu bulan Kejaksaan Agung menangani kasus ini.
Sejumlah saksi sudah dimintai keterangan oleh Kejaksaan Agung sejak status kasus ini naik ke tahap penyidikan pada 19 Januari lalu.
Namun hingga kini Kejaksaan Agung masih belum menetapkan nama tersangkanya.
Bagaimana KSPI menilai proses yang sedang berlangsung di Kejagung ini?
Pertama tentu kita Serikat Buruh dan Buruh Indonesia mengapresiasi kerja proaktif Kejaksaan Agung dan BPK.
Kita tentu tidak rujuk ya, tiba-tiba Kejaksaan Agung ini mengeluarkan.
Tanda petik penggeledahan ke BPJS Naker pusat.
Pasti ada sesuatu temukan yang lain.
Atau memang sudah diperiksa panjang terhadap ya daripada BPJS dalam bidang investasi, baik saham maupun reksadana.
Oleh karena itu jangan main-mainlah.
Direktur Utama BPJS. Retorika retorika jangan menggoreng, semua serba dan lain sebagainya.
Faktanya, Kejaksaan Agung menemukan indikasi itu kok di dalam pengelolaan keuangan.
Baik di maupun reksadana.
Yang kedua, tidak ada yang digoreng.
Tidak ada yang dicari-cari kesalahan.
Tentang yang patut diduga terindikasi 43 triliun.
Karena salah kelola investasi di dan reksadana, indikasi terjadi korupsi.
Itulah maka Jaksa Agung mengambil tindakan terhadap BPJS Naker. Nah,
Tapi kita sayangkan kok udah satu bulan, kita tadi seperti Mbak Nesa katakan.
Nggak ada tersangkanya.
Dulu juga ada ditemukan indikasi salah kelola keuangan investasi.
Akhirnya 13 triliun.
Bahkan KPK waktu itu juga ikut.
Analisa akhirnya output.
Resiko kita nggak mau.
Kali ini saya nggak main-main.
Kami kaum buruh nggak main-main.
Ini nggak main-main.
Tidak hanya berdalih bisnis.
Kita apa yang sedang terjadi dan uang buruh.
Nah, sekarang ada 43 triliun.
Dapat WT wajar tanpa persyaratan.
Atau wajar tanpa pemeriksaan.
Likuiditas penuhi, masih ada untung.
Untungnya adalah 32,2 triliun.
Pertanyaan kita ya jelas.
Masih kemampuan bayar.
Oke. 43 triliun kok.
Uangnya masih banyak.
Uangnya masih banyak itulah mereka punya kemampuan bayar.
Kita persoalkan bukan kemampuan bayarnya bisa atau tidak.
Terjadi korupsi nggak?
Kelola dana investasi itu.
Yang diperkirakan 43 triliun.
10%. Tapi itu bagi buruh besar.
Tidak bisa berlindung.
Fluktuasi saham atau reksadana.
Kemudian terjadi resiko.
Kira-kira begitu, Mbak Nisa.
Tuduhan ini tidak main-main begitu ya, Bang.
mbak nessa mbak bang syed iqbal
Bahkan Anda juga sudah sampai menyurati presiden.
Sehingga Anda merasa bahwa Direktur Utama BPJS Ketenagakerjaan ini.
Melakukan pengelolaan aset.
Ataupun melakukan pengelolaan investasi ini.
Mungkin tidak sesuai dengan aturan yang berlaku begitu.
Juga memberikan tembusan.
Tembusan itu Jaksa Agung.
Surat dijawab oleh Jaksa Agung.
Dengan tembusan kepada Bapak Presiden Republik Indonesia, Pak Jokowi.
Pak Jokowi kan.
Akan memimpin perang langsung terhadap korupsi.
Kalau itu terjadi.
Lembaga pemerintah.
Nah, oleh karena itu.
Sikap dari media-media.
Ketika 18 Januari 2001 itu.
Bulan yang lalu kira-kira.
Kami melihat kok nggak ada perkembangannya.
Dirut BPJS dan Deputi Direktur Humas.
Dana 486,3 triliun.
Saya kira 125 triliun.

Salah kelola keuangan investasi.
Dari dana yang dialokasikan ke saham dan reksadana.
Menurut ketemuan Kejaksaan Agung adalah.
Diperiksa nanti oleh Kejaksaan Agung dan BPK.
Kalau korupsi ya korupsi.
Harus bertanggung jawab direksi.
Kami sungguh-sungguh serius kali ini.
Nggak mau lagi kehilangan momentum.
Dan membiarkan uang rakyat, uang buruh itu dirampok.
Ya, dirampok.
Masih ada uang.
Ya pasti masih ada uang orang.
Coba uangnya cuma 50 triliun.
Korupsi, indikasi korupsi 4 triliun.
Uangnya 486 triliun.
Saham dan reksadana salah kelola.
43 triliun masih ada.
Jadi Anda tidak terima argumentasi bahwa.
Kalau kemudian tidak ditemukan gagal bayar ini menjadi bukti bahwa
Memang tidak ada salah kelola dalam dana di BPJS begitu.
Ya, itu tergantung Kejaksaan Agung dan BPK.
Tapi kan Kejaksaan Agung.
Apalagi disorot oleh media termasuk CNN.
Semua media menyorot.
Bahwa mereka melakukan penggeledahan.
Dan jangan berlindung seolah-olah mengganggu ekonomi.
Orang korupsi mengganggu ekonomi.
Apalagi kalau itu.
Itu tidak penting bagi kita rakyat, bagi kaum buruh.
apalagi di tengah covid sembilan belas
Memang BPJS memberikan sesuatu bantuan.
BLT, BSU di upah.
Dan akan persiapan JKN.
Ini karena
Uangnya banyak. Uangnya banyak itu jangan dikorupsi.
Kalau kita membiarkan sekecil apa pun.
Ketika nanti makin banyak uangnya.
Dikelola oleh BPJS Naker.
Apalagi dana pensiun akan makin meningkat.
Ya akan berbahaya dong.
Oleh karena itu.
Bagi KSPI dan buruh Indonesia.
Sekecil apa pun terindikasi korupsi.
Itu oleh acaranya negara.
Kecuali LSM atau kami dari serikat buruh.
Yang datanya terbatas.
Kejaksaan Agung.
Riset strategi bersama BPK.
Oleh karena itu kami minta koreksi.
Apalagi salah satu direksi BPJS Nakes.
Lolos dalam direksi BPJS Kesehatan.
Kami minta Pak Menteri Kesehatan, Pak Presiden.
Tolong ditunda dulu.
Perlu kita ingat.
BPJS Naker juga.
Saham dan reksadana.
Nggak pernah kok menanamkan uangnya di UMKM. Oke.
Membuat industri yang sifatnya real.
Pabrik-pabrik bantu dan lain sebagainya.
Akhirnya di saham dan reksadana.
Ada dua ya yang saya dengar ya, Mbak ya.
Tapi saya tidak menuduh BPJS Naker, bukan.
Kasus Jiwasraya dan Asabri.
Kan ditemui salah kelola investasi itu.
Yang pertama yang membuat investasi.
Rugi saat investasi bodong.
Jangan-jangan pada kasus yang sama.
BPJS Naker melakukan investasi yang bodong.
Namanya ada komisi yang diberikan pada pengambil kebijakan.
Yang menentukan penempatan investasi.
Apakah ada hal itu?
Itu yang kita inginkan.
Sayang sekali tidak ada pihak BPJS.
Ketenagakerjaan yang kemudian bisa menjawab.
Semua argumentasi yang disampaikan.
Oleh Pak Said Iqbal.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana.
Kemudian kasus ini bergulir di kejaksaan.
Untuk sementara terima kasih.
Atas waktunya di CNN Indonesia Newsroom.